Jajaran Satreskrim Polres Cianjur, Jawa Barat menangkap 4 pencuri ratusan kotak masker di gudang farmasi Rumah Sakit Umum Daerah Pagelaran Cianjur hari Selasa kemarin.
Keempat orang ini ditangkap jajaran Satreskrim Polres Cianjur di rumah tinggal masing-masing.
Mereka 4 kali melakukan aksi di gudang farmasi Rumah Sakit Umum Pagelaran Cianjur sejak bulan Februari 2020 hingga Maret dan berhasil mengambil 320 kotak masker.
Mereka mengaku menjual masker itu ke sejumlah daerah di luar kota Cianjur.
AKBP Juang Andi Priyanto, Kapolres Cianjur Kamis siang menyatakan dari 4 orang itu satu di antaranya berstatus aparatur sipil negara.
Polres Cianjur bisa mengungkap pencurian yang sangat menjadi tanda tanya buat kita semua.
Pencurian masker sejumlah.
Box dijual rata-rata, kata pengakuannya tadi, hampir 100.000.
Ada empat tersangka yang terlibat dalam pencurian masker.